Maksudnya yang diobrolin bukan masalah yang penting.
Yang gak penting itu misalnya masalah apa?
Temen kamu sama Cecep ada yang punya masalah?
Semua orang pasti punya masalah tuh, Kang.
Masalah sehari-hari aja.
Masalah sehari-hari siapa?
Tadi sih yang diomongin Kang Murad.
Kamu sama Cecep ke sini.
Kita dipanggil Kang Mus.
Ada di bisnis yang dulu.
Saya sempat ikut terlibat juga.
Saya tahu tentang Edi dari teman-teman saya yang masih ada di sana.
Saya curiga dengan tujuan politiknya.
Toilet. Ewok sama Didu itu orang baru. Ditarik buat disimpan di sini. Ditarik sama Kang Reno.
Temennya itu yang ikut ke dia sama Agus. Kerjanya.
Saya perlu orang lagi.
Tapi yang harus ditangani cuma satu orang.
Saya barusan ke rumah kamu.
Kamu nggak ada.
Jadi saya tunggu di sini.
Ketemu Kang Darman.
Atau habis mengumpulkan orang buat balik lagi ke terminal.
Badan kamu kecil.
Tapi nyali kamu besar.
itu pengangkutan yang baru
Masih ada kopi sama gula apa enggak?
Tapi Mamang udah bikin kopi.
Stok gula sama kopi masih ada.
Stok gula sama kopi mah ada.
Kemarin Mamang dapat kiriman dari Ujang.
Yang nggak ada.
Temennya kopi, gorengan.
Sebentar, Mang. Mawar beliin.
Minyak goreng yang 1 liter.
Saya disingkap orang.
Mawar berangkat, Mang.
Ladang, ladang.
Ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam.
tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
Ya.
Selamat pagi, Bos.
Ya, ada.
Saya, Sinta sama Dini sudah di markas.
Kita disuruh nunggu.
Sebentar, aku terima telepon dulu.
Kamu lagi di mana?
Nanti kalau memungkinkan.
Saya segera telepon Bapak atau ke kantor.
Saya mau beli.
Maaf, saya bukan tukang gas.
Maaf, salah sambung.
Telepon dari bos Saeb. Bukan.
Saeb kok lama ya? Nggak tahu.
Masih lama apa enggak?
Aku lapar belum.
Enggak ah.
Thank you.
Ah.

sampai jumpa di video selanjutnya
Beliin Mang Pipit sarapan dulu.
Tadi lihat bidadari turun ke pasar.
Perempuan yang waktu itu.
Memangnya dia tadi belanja lagi?
Saya lihat dia di depan.
Kamu sapa enggak?
Saya lihatnya masih agak jauh.
Begitu saya deketin.
Dia malah nyetop angkot.
Naik terus angkotnya jalan.
Dia tadi pasti di pasar lama.
Beli ini, beli itu.
Beneran, kamu gak ketemu sama dia?
Sama-sama di pasar tapi nggak ketemu.
Kenapa sih main pukul segala?
Masa gitu aja sakit?
Kamu orang atau bukan sih?
Kamu barusan mukul atau nyolek?
Bubun?
Nggak ada kabar.
Kalau kamu bohong.
Kang Darman, dia nyari bos bubun.
Kamu takut sama dia?
Kalau kamu tahu siapa dia.
Kamu juga pasti takut kayak saya.
Lencang kanan gerak.
Satu, dua, tiga.
Istirahat di tempat, gerak.
Jawaban kalian adalah.
Masih di UGD.
Hari ini saya sangat terlambat.
Karena ada suatu hal yang tidak kuasa untuk saya hindari.
Kalian tidak perlu tahu.
Hari ini, sebagai perayaan atas bergabungnya.
Mahasiswi baru di Academy of Bandung Copet.
Saya akan mendampingi kalian dalam kegiatan KKN.
Yang tiada lain dan tiada bukan.
Merupakan kependekan dari kuliah kerja nyopet.
Bang Edi nggak usah tahu kejadian ini.
Cari orang baru buat ganti.
Ada urusan apa?
Ada orang yang nyari Bos Bubun.
Kang Reno harus tahu.
Ledang, ledang, ledang.
Kan memang bawaannya Kang Reno.
Dia ngasih tahu kalau Kang Darman nyari bos bubun lagi.
Bubun di mana?
Bos Bubun sembunyi di hotel dekat terminal.
Sementara nggak akan muncul di terminal.
Lagi dicari Kang Darman.
Jangan sampai nyawa orang melayang.
Nanti jadi urusan polisi.
Kalau bikin patah tangan atau kaki, itu masih boleh.
Paling cuma jadi urusan dokter atau ahli patah tulang.
Urusan di jalan gimana?
Anak buah kita yang disikat orang.
Lagi dicari penggantinya.
Belum, masih dicari.
Siapa yang masih dicari?
Pengganti anak buah kita yang disikat orang.
Atau orang yang nyikat anak buah kita.
Kerja kamu lambat, Reno.
Kalau kamu bisa memperbaiki kecepatan kerja kamu.
Di sini berisik.
Kamu diajak siapa?
Dikenalin sama Kang Agus.
Bosnya teman saya.
Terus sama Kang Agus dibawa ke Kang Reno.
Kang Reno itu temannya atau bosnya Kang Agus?
Terus sama Kang Reno saya ditugasin di sini.
Atau di atasnya masih ada bos lagi?
Ada, Bang Edi.
Kang Reno nugasin kamu sama Ewok di sini.
Disuruh sama Bang Edi.
Kayaknya mah gitu.
Ami nggak masuk lagi.
Pak, Ami nggak masuk lagi.
Saya sudah tahu.
Saya akan berduet dengan Amin.
Tugas Ami adalah mengamati situasi di dalam angkot untuk memastikan.
Penumpang lain tidak ada yang memperhatikan saya dan calon korban.
Setelah situasi dirasa aman, tugas Ami berikutnya adalah memberi kode.
Tidak perlu dengan kode keras, cukup dengan lunak.
Misalnya, menggosok hidung, mengusap pipi, atau dengan gerakan lain. Bebas.
Setelah Ami memberi kode aman, maka giliran berikutnya adalah saya.
Melakukan operasi, memindahkan dompet korban ke dalam tas saya.
Ah, sakit gitu mah minum obat pusing sama demam aja.
Gak usah beli di apotek, di warung juga ada.
Kamu tahu kenapa dia pusing sama demam?
Mungkin masuk angin.
Dia disuruh berdiri di bawah shower kamar mandi hotel.
Airnya air dingin.
Berjejal dan waktu yang terbaik adalah ketika penuh.
Posisi duduk. Posisi dompet di saku belakang celana akan terjepit dan.
Susah diambil. Jauh lebih mudah mencopet perempuan yang biasa.
Maaf, salah angkot.
Kenapa kita turun lagi?
Di angkot tadi ada perampok.
Dia pernah merampok saya secara kejam.
Maaf, salah angkot.
Kenapa turun lagi, Bos?
Kalian berdua tunggu di sini.
Kamu sudah ketemuan sama Gugum kan?
Kenapa belum laporan?

Laporan itu disampaikan tanpa harus ditanya lebih dulu.
Kamu dapat informasi apa dari Gugum?
Pak Junedi bikin ABC tandingan.
Aksi berantas copet.
Barusan waktu saya diangkut.
Kamu kenal Ami kan?
Dia satu tempat kerja sama aku di kafe.
Waktu kamu datang dia ada.
Yang waktu itu saya nggak ingat.
2 hari yang lalu dia nemuin saya, nanya-nanya soal Pak Junaedi sama ABC versi Pak Junaedi.
Kamu tahu Ami anak buah Saeb?
Tapi kayaknya dia nggak tahu kalau bos saeb itu copet.
Kegiatan KKN atau kuliah kerja nyopet hari ini tidak dilanjutkan.
Lagi apa cantik?
Baru selesai masak.
Wahyu apa kabar?
Nggak tahu, belum teleponan.
Boleh kepo nggak?
Mau kepo soal apa?
Boris bilang sih pusing sama demam aja.
Tadi waktu Boris nelpon yang angkat istrinya, dikasih taunya kayak gitu.
Maksudnya nggak dihajar?
Cuman disuruh berdiri di bawah.
maksudnya nggak dihajar
Di hotel.

2 jam.
Serius, memang cuma teman aja.
Kenapa nggak jadi pacar aja?
Kalau teleponan sih kayak sama pacar.
Tapi cuma bercanda aja, gak beneran.
Kan Boris pakai angkot.
Kalau ada penumpang naik atau turun, ya berhenti dulu.
Kalau macet ya macet.
Nggak bisa selap selip seperti kita yang pakai motor.
Saya penasaran mau denger cerita dari Boris langsung.
Siapa tahu istri Tony cerita yang lain.
Tony bukan cuma disuruh berdiri di bawah shower kamar mandi hotel.
Pakai air dingin.
Lama juga ya.
Kan temenannya udah dari SMP.
Makanya udah akrab banget.
Jadi kalau harus berubah status jadi pacar.
Aku khawatir malah jadi gak asik.
Udah ah, gantian keponya.
Kalau Teteh sama Kang Ujang gimana?
Masih gitu-gitu aja.
Iya, malahan sekarang udah 5 hari nggak ketemu.
Santai aja, duduk.
Tadi aku ketemu Gugum.
Di rumah seperti biasa.
Perkembangan masalah di pasar udah ada kabar?
Kang Pipit belum ketemu Mawar lagi?
Sudah, tadi pagi.
Mawar nggak cerita.
Soalnya tadi pagi itu yang ada di pikiran saya cuma masalah sarapan aja.
Terus sekarang kamu mau ke sini?
Nunggu Kang Ujang aja yang telpon.
Baiklah kalau begini.
Bukan baiklah kalau begini.
Baiklah kalau begitu.
Soal perkembangan masalah di pasar, belum ada kabar.
Soal perkembangan masalah di terminal juga sama.
Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik. Semarang. Halo. Kamu aman nerima telepon?
Bos Bubun nggak ada?
Sudah 2 hari Kang Darman ke sini nyari bos bubun.
Udah 2 hari juga Bos Bubun nggak muncul di terminal.
Kayaknya bakalan lama nggak muncul.
Pesan Bos Bubun, buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Kita nggak tahu Ocai sama Memet bisa aktif lagi atau enggak.
Kalaupun bisa, kita nggak tahu kapan bisanya.
Kita harus cari pengganti mereka.
Kalau bisa hari ini juga.
Di sini ada dua orang anak buah dia.
Anak buahnya itu juga gelap soal Kang Reno.
Tapi saya yakin di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang backup Bos Bubun waktu dikejar anak buah Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun langsung.
Terima kasih buat informasinya.
Bos Bubun nggak muncul di terminal. Kayaknya bakalan lama nggak muncul. Buat sementara terminal dipegang Kang Reno. Di terminal.
Ada dua orang anak buah dia. Anak buahnya itu juga gelap soal Kang Reno. Tapi kata Denny, dia yakin di atas Kang Reno ada orang lain. Orang yang backup Bos Bubun waktu dikejar anak buah Kang Darman. Anak buah Kang Darman.
Gagal. Makanya Kang Darman sekarang turun langsung. Boy udah lama nggak di terminal. Dia juga udah saya suruh, nggak usah ikut-ikutan temennya.
Yang sama-sama udah tersingkir dari sana.
Saya nggak bisa dapat info dari dia.
Belum ada kerjaan baru?
Dengar-dengar, kamu mau balik lagi ke terminal.
Iya, diajak Tony.
Tony berani karena ada backup dari Darman.
Iya, tapi kemarin Tony kena.
tony dibawa bos bubun
Di bawah shower kamar mandi hotel.
Pakai air dingin 2 jam.
Si Bubun kelakuan.
Kalau berani, harusnya jangan sama anak kecil.
Harusnya sama saya.
Gak usah repot-repot, Kang.
Bos Bubun lagi dicari Kang Darman.
Kang Darman turun langsung.
Udah 2 hari Kang Darman ke terminal nyari bos bubun.
Tapi Bos Bubun gak muncul di terminal.
Info dari terminal.
Kayaknya Bos Bubun bakalan lama gak muncul.
Buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Di terminal ada dua orang anak buahnya dia.
Anak buahnya itu juga gelap soal Kang Reno.
Tapi kata Denny dia yakin di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang nge-backup Bos Bubun waktu dikejar anak buahnya Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun langsung.
Memangnya Kang Cecep perlu tahu?
Sampai kamu ceritain semua ke dia.
Waktu pertama bermasalah sama bos bubun.
Mungkin kamu gak suka sama dia.
Karena kamu pernah dihajar sama dia.
Pernah dilempar sama dia.
Itu masa lalu.
Mungkin di masa depan kita perlu dia.
Saya bukan gak percaya sama Kang Darman.
Tapi kita belum kenal siapa dia.
Kalau kamu penasaran, telepon aja Kang Murad.
Kamu penasaran gak?
Ada Mang Murad.
Apanya yang memangnya kenapa?
Tadi kamu bilang.
Kayak nggak tahu Mang Murad aja.
Motornya biar saya yang parkir.
Ada kabar perkembangan masalah di pasar?
Saya mau tanya sama Taslim dulu.
Nanti saya kasih kabar.
Kang Murad baru sampai pasar.
Dia mau nanya Taslim dulu.
Terus nanti mau ngasih kabar.
Orang yang ngeroyok teman kamu sudah kamu cari.
Sudah kamu balas?
Tapi baru dua orang.
Semuanya ada berapa orang?
Dua kali.
Ditanya malah ngasih soal matematika.
Bilang aja 8.
Gak usah bilang.
2 kali 4.
Maksudnya yang royok Ajun itu kejadiannya dua kali.
Yang pertama, pelakunya empat orang.
Yang kedua juga pelakunya 4 orang.
Jadi 2 kali 4 sama dengan 8.
gimana kalau duitnya keluar gini
gimana itu bisa lipat dengan milih dulu

harusnya ihrinal roland arg
berbisa tahan ga banget tuh
Apa yang nggak beres?
Nggak ada, Kang.
Suruh Sukanta ke sini.
Kang Mus nyuruh saya panggil Sukanta.
Mau saya buatin kopi?
Tadi saya di rumah udah ngopi.
Mamang mau pergi lagi.
Ada urusan lain.
Kalau masalahnya bisa kamu atasi, bagus.
Kalau masalahnya makin besar.
Misalnya mereka ke sini.
Bawa orang lebih banyak.
bawa orang lebih banyak
Ngeroyok kamu atau dia.
Cepat kasih tahu Mamang.
Kamu masih nganggur?
Nagih iuran keamanan ke pedagang.
Syaratnya yang penting berani.
Kalau ada pedagang yang nggak mau bayar.
Kita harus berani main keras.
Kalau masih satu lawan satu, aman.
Saya baru keluar dari pasar.
keluar dari pasar
Tadi laporan dari Taslim.
Temennya dikeroyok dua kali.
Mereka datang ke pasar.
Yang pertama empat orang.
Yang kedua juga 4 orang.
Yang pertama sama yang kedua orangnya beda.
Tapi kemungkinan besar dari kelompok yang sama.
Sudah dicari, sudah ketemu.
Sudah dibalas sama si Taslim.
Tapi baru dua orang.
Mau dihajar sama si Taslim semua satu persatu.
Kalau mereka main keroyokan lagi.
Mereka bakal berhadapan sama saya.
Terima kasih infonya, Kang.
Yang ngeroyok teman Taslim sudah dicari.
Sudah ketemu, sudah dibalas sama Taslim.
Tapi baru dua.
Rencana mau dibalas satu persatu sama Taslim.
Kalau mereka main keroyokan lagi.
Kang Murad yang maju.
Kang Murad ngajak kita nggak?
Memangnya harus nunggu diajak?
Di situ masih ada Cecep.
Ini ada di sebelah saya.
Kamu ada masalah apa sama Cecep?
Nggak ada masalah apa apa, Kang.
Dia ada di sebelah kamu.
Kenal udah lama.
Sebetulnya tadi ngobrol, Kang.
Tadi kamu bilang enggak.
Maksudnya yang diobrolin bukan masalah yang penting.
Yang gak penting itu misalnya masalah apa?
Temen kamu sama Cecep ada yang punya masalah?
Semua orang pasti punya masalah tuh, Kang.
Masalah sehari-hari aja.
Masalah sehari hari siapa?
Tadi sih yang diomongin Kang Murad.
Kamu sama Cecep ke sini.
Kita dipanggil Kang Mus.
Sementara kamu.
Berdua di luar sana enak.

Kenapa kamu nengok ke Ujang?
Murad punya masalah apa?
Selain punya masalah, dia salah mengambil keputusan menanam singkong.
Ocai sama Memet kayaknya disikat karena dendam.
Siapa yang dendam?
Orang pasar yang kita keroyok.
Kenapa nggak mungkin?
Kita kan tahu dia orangnya kayak gimana.
Kalau bukan dia siapa?
Ya nggak tahu.
Gak mungkin di pasar dia sendirian.
Pasti dia ada temennya.
Bang Murad itu orangnya nggak bisa santai ya.
Waktu dia ngerayu atau nyatain cinta sama perempuan yang sekarang jadi istrinya gimana ya?
Orang yang kita keroyok itu nggak berani.
Terus temennya yang balas dendam.
Itu nggak mungkin.
Gak mungkin sekelompok orang nyerang tanpa alasan.
Ajun nggak tahu kenapa tiba-tiba ada sekelompok orang datang.
Terus ngeroyok dia.
Malahan kejadiannya sampai dua kali.
Yang ngeroyok pertama sama yang ngeroyok kedua.
Kamu tahu kenapa saya balas dendam sama orang-orang yang ngeroyok Ajun?
Saya merasa bersalah sama Ajun.
Waktu itu mereka datang buat ngeroyok saya.
Tapi saya nggak ada.
Yang ada Ajun.
Dia yang kena.
Harus jelas dulu ujung pangkalnya.
Sebetulnya masalah itu masalah siapa?
Masalahnya masalah apa?
Murad jangan langsung masuk.
Itu sama aja mau nambah masalah.
Kasusnya bisa sama seperti ketika kamu tahu-tahu masuk ke terminal.
Keseret sama adik sepupu.
Gimana masalah di terminal sekarang?
muastiulah tractor kerja sekarang
Tempat-tempat yang dulu kita tinggalkan.
Adalah tempat-tempat yang diinginkan banyak orang.
Seperti kita dulu.
Tahu bisnisnya seperti apa, tahu juga resikonya seperti apa.
Ya sudah, biarkan saja.
Beda waktu, beda pelaku.
Saya mau ditodong.
Besok jangan balik lagi ke terminal.
Sedang mau ada perang.
Terminal mau diserang.
Besok-besok kalau ketemu lagi di sana.